Tenaga medis kembali berduka.
Seorang perawat di Rumah Sakit Islam Wonokromo, Surabaya, Jawa Timur meninggal dunia akibat COVID-19.
Isak tangis dari rekan sejawat pun mengiringi kepergian perawat senior ini ke tempat pemakaman di tempat pemakaman umum Jagir, Surabaya.
Bahkan salah seorang perawat terjatuh tak sanggup melihat temannya telah tertutup peti dan dimasukkan ambulans.
Perempuan ini terus memanggil-manggil nama rekannya yang gugur dalam memerangi pandemi COVID-19 sebagai tenaga medis.
Perawat senior RSI Wonokromo Surabaya ini sempat menjalani perawatan intensif selama kurang lebih seminggu di rumah sakit sebelum dinyatakan meninggal pada Rabu siang.
Hingga kini, sebanyak 7 tenaga kesehatan di RSI Wonokromo masih menjalani perawatan untuk sembuh dari COVID-19.
Sebanyak 12 tenaga medis di Aceh dikonfirmasi positif COVID-19.
Hal ini disampaikan Kepala Dinas Kesehatan Aceh Dr. Hanif saat meresmikan ruang rawat Pinere 2 Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Zainul Abidin, Banda Aceh.
Ruangan ini dikhususkan untuk penanganan COVID-19.
Sementara itu, saat ini ke-12 tenaga medis yang positif tengah menjalani perawatan intensif di RSUD.
Dokter yang kena 2 di Meraksa, 1 di Tamiang, 3.
Para medis, perawat medis di Rumah Sakit Zainul Abidin dan 6.
Di Meraksa 1, terus di Tamiang 1.
Sejak Maret lalu, tim gugus tugas Surabaya, Jawa Timur mencatat terdapat 35 orang ibu yang menjalani proses persalinan di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo, Surabaya, Jawa Timur positif COVID-19.
Meski demikian, masing-masing bayi yang dilahirkan dipastikan tidak terpapar COVID-19.
Para bayi dipisahkan dari ibunya dan menjalankan perawatan di ruang berbeda.
Demi menghindari penularan.
Para bayi boleh pulang terlebih dahulu, sementara sang ibu harus dirawat selama beberapa hari.
Penularan coronavirus itu droplet, bukan melalui darah, bukan transplasental.
Jadi kalau kita melahirkan, maka cepat-cepat bayinya dipisah dari ibunya.
Bahkan kalau bayinya viabel, bagus, itu bayinya besoknya kita pulangkan dulu.
Usai melakukan koordinasi dengan IDI.
Para ibu ini dirujuk ke rumah sakit milik Universitas Airlangga, Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.